Teka-teki pembunuhan sepasang remaja, Vina dan Eki, pada 2016 lalu belum juga menemukan titik terang.
Yang terbaru, Presiden Joko Widodo angkat bicara soal kasus pembunuhan Vina.
Presiden meminta Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengusut kasus pembunuhan Vina Cirebon secara transparan.
Jokowi juga meminta Kapolri mengawal kasus ini agar proses hukum dapat berjalan sesuai dengan prosedur.
Saya sudah menyampaikan agar kasus itu betul-betul dikawal dan transparan, terbuka untuk semuanya.
Tidak ada yang perlu ditutup-tutupi. Kalau ada. Ya.
Orang tua Pegi Setiawan sebelumnya telah meminta Presiden Jokowi membantu anaknya.
Dijadikan polisi sebagai tersangka karena diduga sebagai otak kasus pembunuhan Eki dan Vina.
Orang tua kandung Pegi yakin anaknya tidak terlibat aksi pembunuhan sadis Eki dan Vina.
8 tahun lalu karena sedang bekerja di Bandung.
Karena Peggy tidak bersalah, Peggy adalah tulang punggung kami.
Jadi saya mohon kepada Bapak Jokowi, bebaskan anak saya.
Karena anak saya tidak bersalah, saya orang tidak punya, tidak mengerti apa-apa dan tidak ngerti apa-apa.
Apa yang Ibu bisa yakinkan kepada Pak Jokowi bahwa Pegi tidak bersalah?
Ya, karena waktu itu juga Peggy tidak ada di tempat.
Waktu itu Peggy tidak ada di Cirebon, Peggy sedang kerja di Bandung gitu aja.
Tim kuasa hukum Pegi Setiawan mengajukan penangguhan penahanan ke Polda Jawa Barat.
Perwakilan tim kuasa hukum Peggy Setiawan mendatangi Polda Jabar.
Untuk mengajukan penangguhan penahanan Pegi serta meminta salinan berita acara pemeriksaan.
Agenda hari ini kita tetap mengajukan penangguhan penahanan kepada pihak kepolisian.
Serta kita meminta salinan BAP.
Yang dua hal ini yang saya sebutkan di belakang itu lagi diproses.
Penangguhan penahanan maupun salinan BAP itu masih diproses.
Komnas HAM juga ikut menyoroti kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Komnas HAM mendatangi Polda Jabar untuk memeriksa sejumlah saksi.
Guna mendalami aduan dugaan pelanggaran HAM di kasus Vina.
Saat ini, Komnas HAM telah menerima dua aduan terkait dugaan pelanggaran HAM di kasus Vina.
Dengan terpidana nanti kita akan menggali informasi.
Jadi masih mendalami fakta-fakta, meminta informasi dari banyak pihak seperti hari ini.
Jadi Komnas HAM belum bisa mengambil kesimpulan apa-apa.
Nanti hasil penyelidikan akan disampaikan.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki jadi sorotan publik.
Usai polisi menghapus nama.
Dua dari tiga DPO karena dinilai fiktif.
Dua nama DPO dihapus polisi.
Usai Peggy Setiawan ditetapkan sebagai tersangka terakhir.
Namun, pengacara keluarga almarhum Vina, Hotman Paris Hutapea,
Merasa janggal atas hilangnya nama dua DPO dalam kasus pembunuhan ini.
8 terpidana ini tidak pernah mengalihkan tanggung jawab kepada 3 DPO.
Biasanya kan orang mengatakan.
Kalau mereka mengatakan kami lakukan perbuatan itu bersama-sama.
Jadi ini perbuatan tindak pidana secara bersama-sama.
Jadi kelihatan jelas tidak ada motivasi bagi mereka untuk lempar tanggung jawab.
Sehingga kalaupun misalnya Polda Jabar belum berhasil menemukan dua pelaku DPO ini.
Ya jangan dibilang tergesa-gesa fiktif dong.
Mabes Polri buka suara soal dihapuskannya dua DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Polisi menyebut penghapusan dua DPO karena alat bukti yang mengarah ke keduanya masih belum cukup.
Termasuk keterangan saksi yang menyebut dua nama DPO tersebut adalah fiktif.
Kasus yang disampaikan oleh Dirkrimum Polda Jabar bahwa tadinya DPO ada 3 menjadi 1.
Karena alat bukti yang mengarah kepada dua orang ini sampai dengan saat ini masih belum mencukupi.
Bahkan ada beberapa keterangan saksi yang menyampaikan itu adalah fiktif, nama fiktif.
Tentu saja kepolisian akan sangat berterima kasih.
Penyidik Polda Jawa Barat telah menggelar prarekonstruksi di 6 titik terkait kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Sementara polisi masih akan memeriksa sejumlah rekan Peggy sebagai saksi untuk mengungkap keterlibatan Peggy Setiawan dalam pembunuhan sejoli Vina dan Eki.